Hingga Senin siang, jumlah penumpang arus mudik melalui moda transportasi udara di Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali terus meningkat.
Data terakhir sudah ratusan ribu penumpang meninggalkan Bali melalui bandara ini.
Data dari Posko Terpadu Angkutan Lebaran Bandara Ngurah Rai, hingga Minggu malam jumlah penumpang yang meninggalkan Bali mencapai 151.548 penumpang.
Jumlah ini adalah akumulasi pencatatan data penumpang meninggalkan Bali sejak 24 Juni lalu.
Jumlah penumpang meninggalkan Bali pada hari Minggu saja mencapai 14.200 orang.
Ya, bagaimana dengan suasana mudik dari Bali? Langsung saja kita bergabung bersama koresponden kami I Gede Nyoman Wiradinata.
Selamat sore Nyoman, bagaimana kepadatan arus penumpang di Bandara Ngurah Rai?
Apakah semakin banyak yang meninggalkan Bali dan juga semakin banyak yang datang ke Bali?
Ya, sore Pak. Memang di hari Senin siang ini para penumpang juga tetap berdatangan ke bandara atau terminal domestik Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali ini.
Namun dari 3 hari terakhir memang terjadi penurunan jumlah penumpang yang melewati Bandara Igusti Ngurah Rai ini.
Artinya para pemudik maupun wisatawan yang meninggalkan Bali mulai menurun.
Katakanlah saja di data di hari Jumat, jumlah penumpang yang meninggalkan Bali 15.
Namun di hari Sabtu menurun menjadi 15.
Dan di hari Minggu juga menurun menjadi empat.
Dan ternyata terbanyak terjadi peningkatan penumpang di hari Jumat, Jumat malam.
Dan disiapkan pesawat sebanyak 100.
Dan di hari Minggu kemarin saja pesawat juga sudah turun melayani penumpang menjadi 112 pesawat.
Dan memang pihak Bandara I Gusti Ngurah Rai tetap menyediakan sekitar 30.
Tambahan untuk menampung pemudik maupun wisatawan baik yang keluar Bali maupun yang datang ke Bali untuk menikmati liburan ini.
Sebanyak 215 tambahan pesawat atau penambahan penerbangan memang dilakukan di tahun 2016 ini.
Dan memang kalau dilihat dari data, setiap hari sekitar 15.000 penumpang meninggalkan Pulau Bali ini di terminal domestik ini.
Dan tetap akan diprediksi tetap akan setara atau tetap akan berlaku.
Hingga nanti pada H-1 Lebaran.
Diperkirakan akan meningkat pada H-1 Lebaran.
Namun peningkatannya tidak terlalu berarti.
Masih di kisaran 15.000 orang yang akan meninggalkan Bali.
Sementara untuk wisatawan yang berkunjung ke Bali memang puncaknya ternyata terjadi pada hari Minggu kemarin.
Sebanyak 18.000 orang datang ke Bali.
Dibandingkan dengan hari sebelumnya di hari Sabtu maupun di hari Jumat.
Di hari Minggu memang 18.000 penumpang datang ke Bali untuk menikmati.
Dan untuk mengantisipasi keamanan sesuai dengan petunjuk yang diperoleh dari Kemenhub yang ada di Jakarta.
Memang pengamanan Bandara Igusti Ngurah Rai Bali sejak tadi pagi.
Jumlah personilnya ditambah 400 orang.
Dari 1.200 personil yang sebelumnya memang dipersiapkan atau menjaga keamanan setiap hari di Bandara I Gusti Ngurah Rai ini.
Penambahan jumlah personil ini memang untuk mengantisipasi.
Terjadinya hal-hal yang tidak.
Inginkan termasuk ancaman teroris yang terakhir terjadi di Turki.
Baiklah, I Gusti Nyoman Wiradinata.
Artinya ini puncak arus mudik sudah terlewati begitu ya.
Terima kasih atas laporan Anda langsung dari Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.